Kandidat Presiden Koalisi Perubahan untuk Persatuan, Anies Baswedan, menyatakan menghormati keputusan Partai Golkar dan Partai Amanat Nasional.
Yang mendeklarasikan mendukung Prabowo Subianto dalam pemilihan presiden 2024.
Ia mengaku tak khawatir dengan Prabowo yang semakin banyak mendapatkan dukungan.
Pernyataan ini dinyatakan Anies saat berkunjung ke Bantul, Yogyakarta pada Minggu malam.
Anies menyebut koalisi partai-partai politik itu bahkan sudah ada sebelum Koalisi Perubahan untuk Persatuan terbentuk.
Sehingga menurutnya tak ada yang baru dalam koalisi itu.
Anies mengucapkan selamat kepada Partai Golkar dan PAN yang sudah memutuskan bergabung dengan koalisi mendukung Prabowo.
Seperti diketahui, Prabowo kini didukung lima partai, yaitu Gerindra, PKB, PBB, Golkar, dan PAN.
Meski demikian, hingga saat ini atau hingga saat koalisi ini.
Belum memiliki kandidat wakil presiden.
Sementara terkait bakal calon wakil presidennya, Anies enggan menanggapinya.
Kami pernah punya pengalaman di Jakarta.
Tapi apa yang terjadi?
Saya memberikan pilihannya dengan mempertimbangkan banyak.
Karena itu.
Kami sampaikan selamat kepada Partai Golkar, PAN yang sudah memutuskan untuk bergabung di koalisi.